Kita ke informasi selanjutnya.
Seorang bocah berusia 4 tahun di Pamekasan.
Menderita penyakit kulit bersisik di sekujur tubuhnya.
Karena keterbatasan biaya, orang tua sang bocah hanya bisa merawat apa adanya.
Keluarga berharap ada dermawan yang bisa membantu menyembuhkan penyakit anaknya.
AF, gadis berusia 4 tahun warga desa Trasak, Kecamatan Larangan, Pamekasan ini
Menderita penyakit kulit berbintik hitam di sekujur tubuhnya.
Bahkan wajah AF kini mulai bersisik.
Penderitaan AF tak berhenti di situ saja.
Penyakit yang dideritanya tersebut juga menimbulkan rasa gatal.
Akibatnya AF tak tahan dan sering menggaruknya hingga menimbulkan luka.
Sebelumnya, AF pernah berobat ke Surabaya.
Namun hingga saat ini belum ada perubahan sama sekali.
Lantaran tidak punya biaya karena orang tuanya hanya seorang tukang becak.
AF akhirnya hanya dirawat apa adanya.
Pernah berobat apa enggak, Pak?
Terus masih kambuh gitu gatal?
Sementara Dinas Kesehatan Pamekasan yang datang ke rumah AF.
Sempat melakukan pemeriksaan kondisinya.
Dinas Kesehatan berjanji dalam waktu dekat akan membawa AF ke Surabaya.
Untuk diobati secara gratis.
Dipastikan apakah itu yang ganas atau yang jinak atau apa.
Masih perlu ada pemeriksaan patologi ya.
Kini orang tua AF berharap Dinas Kesehatan Pamekasan.
Betul-betul memperjuangkan nasib anaknya.
Terlebih saat ini AF juga sudah mulai mengalami masalah pada penglihatannya.
Ahmad Zaini Zen, Pamekasan.